Saudara, dugaan malpraktik terjadi di sebuah rumah sakit umum daerah kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Korban malpraktik merupakan seorang perempuan berinisial MS, warga Kelurahan Basirih, Kecamatan Banjarmasin Selatan.
Kondisi kandungan korban saat itu dalam keadaan sungsang, tetapi pihak rumah sakit tetap melakukan proses persalinan secara normal.
Satreskrim Polresta Banjarmasin selidiki dugaan kasus malpraktik di sebuah RSUD Kota Banjarmasin.
Bayi sungsang yang dilahirkan secara normal meninggal dunia, sementara sang ibu dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Banjarmasin.
Pihak rumah sakit menyatakan tenaga kesehatan sudah bertindak sesuai dengan standar.
Karena sungsang, posisi bayinya sungsang, namun demikian tetap dilakukan.
Prosesi persalinan dengan normal, sehingga menyebabkan pada saat itu bayi itu kepalanya tertinggal di dalam perut.
Untuk bayinya meninggal dunia, sedangkan untuk ibunya sampai saat ini masih dilakukan perawatan kemarin di Rumah Sakit Bhayangkara.
Memang sudah beberapa saksi sudah kita ambil keterangan.
Namun demikian kita juga masih sambil mengejar, running ya, sambil maraton untuk mengambil keterangan-keterangan baik dari pihak rumah sakit tersebut dan dokter-dokter yang ada pada saat itu.
Bahwa nakes kita sudah bertindak sesuai dengan standar, namun kita menghargai dan akan mengikuti seluruh proses pemeriksaan.
Jadi kita tunggu saja hasil pemeriksaan dari kepolisian dengan asas praduga tak bersalah.
Harus diutamakan. Jangan sampai ada pemberitaan yang kesannya menghakimi.
Kemudian kita saat ini juga mengikuti proses yang berjalan dan masih klarifikasi dari masing-masing pihak.
Perasaan trauma mendalam menyelimuti MS, seorang ibu yang diduga merupakan korban malpraktik yang menyebabkan bayinya meninggal dalam kandungan.
Menurut MS, tak ada tawaran dari rumah sakit untuk melakukan tindakan operasi meski bayi sungsang.
Sampai di rumah sakit Ulin diperiksa kan sudah lengkap pembukaannya.
Nah, dokternya tahu kalau bayi itu sungsang. Nah, tapi langsung diberinya tindakan.
Itu pun kada ada minta persetujuan laki atau apa, kada betakun kayak itu tuh, nah langsung ini aja bagi tindakan.
Memang sebelumnya itu kondisi bayi hidup lah, Bu.
Hidup pang dari rumah tuh bergerak-gerak kayaknya di sini kayak benjot-benjot parut tuh.
Pas sudah kepalanya lepas tuh disuruh laki ulun keluar.